Usulan penggantian nama Provinsi Jawa Barat menjadi Provinsi Sunda atau Tatar Sunda kembali mengemuka.
Setelah adanya pertemuan sejumlah tokoh dan pemuda Sunda dalam Kongres Sunda pada 15 Oktober lalu.
Menurut Ketua SC Kongres Sunda Andri Kanta Prawira,
Para tokoh Sunda menginginkan nama Sunda tertulis dalam nama administrasi sebuah provinsi.
Ia menyebut istilah Jawa Barat yang saat digunakan tidak mencerminkan karakter budaya.
Dan merupakan pengerdilan istilah Sunda.
Jadi kita ingin mengembalikan harkat martabat suku bangsa Sunda di tanah airnya, di lemah cainya, juga di negara Indonesia ini.
Salah satu tokoh Sunda, Popong Oce Junjunan mengatakan,
Wacana perubahan nama ini sudah sering mengemuka.
Sebab nama-nama provinsi di Indonesia merupakan warisan dari zaman penjajahan Belanda.
Sehingga banyak yang merasa tidak ideal.
Agar tidak selalu menjadi polemik, Popong menilai seharusnya rakyat dan pemerintah menyamakan persepsi terlebih dahulu.
Bahwa nanti perubahannya ke arek provinsi Sunda, arek provinsi Kasundaan, arek provinsi Siliwangi.
Arek provinsi pamanah rasa, arek provinsi nanaon, itu mah teknis.
Tapi persepsi harus sama dulu.
Ambil dulu keputusan yang tegas. Keputusan bersama harus dirubah.
Wacana perubahan nama provinsi ini juga ditanggapi oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Ia menyatakan wacana ini harus dilihat lebih dalam dan disepakati oleh berbagai elemen masyarakat di Jawa Barat.
Dosen Ilmu Sosiologi Universitas Padjadjaran Ari Ganjar menjelaskan,
Fenomena penggantian nama wilayah di Indonesia.
Bukanlah hal baru dan bisa saja dilakukan.
Namun, wacana penggantian nama Provinsi Jawa Barat perlu dikaji lebih dalam oleh sejumlah pihak karena berbagai pertimbangan.
Sebagai satu wacana ini sah-sah saja, satu perjuangan ya.
Di dalam alam demokrasi ini sah-sah saja.
Siapa pun bisa untuk memperjuangkan identitasnya ya, apa, memperkuat corak budayanya ya.
Tetapi juga ada konsekuensi ya, riak-riak ya di masyarakat.
Penolakan yang ini juga harus dipertimbangkan.
Ari menambahkan, pemerintah juga harus cermat menanggapi usulan ini agar kebijakan yang ditetapkan tidak menjadi konflik berkepanjangan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.